Romlah dateng nih.
Apaan tuh gemblong puncak sih?
Kok gak keluar-keluar juga?
Romlah dateng nih bawa sesuatu.
Centini mau dibawa ke mana, Pak?
Nanti kamu akan tahu sendiri.
Nah, duduk, Ci.
Dan makanan yang terbaik.
Apa mau Mas Bobi suapin?
Mami tuh heran ya.
Papi tuh gak ada kapok-kapoknya.
Bikin aneh-aneh kayak begini.
Kalau mami nggak ada.
Ini nggak seperti yang Mami lihat.
Terus kenapa dong kalian pakai baju aneh-aneh kayak gini?
Aduh, Mi, sebenarnya ini rahasia sih.
Cuman karena mami udah tahu.
Ya udah lah ya, Pi ya.
Kita kasih tahu ya, Pi.
Udah deh, gak usah banyak alasan.
Sekarang Papi jelasin.
Ini latihan untuk apa?
Ini latihan nih, latihan.
Latihan buat ulang tahun Mami.
Ulang tahun Mami.
Jadi gini, jadi gini.
Papi mau ngasih surprise dinner sama Mami.
Yang romantis pastinya.
Cuman karena kita cari siapa yang buat latihan.
Kita suruh pura-pura jadi mami.
Cuman ya sekarang udah ketahuan.
Basi deh, Pi.
Mami gak percaya.
Papi kamu tuh gak pernah bikin acara buat ulang tahun Mami.
Papi kamu itu kan gak ada romantis-romantisnya, Bob.
Papi yang dulu bukan papi yang sekarang nih.
Makin romantis ya kan, Ti? Ya?
Kalung emas, inget nggak?
Nggak mungkin itu semua kejadian, Mi. Ya, Pi?
Bener juga sih.
Ya udah, sekarang diberesin dulu nih.
Nanti latihannya besok lagi.
Ngapain harus diberesin?
Latihan kita terusin aja.
Semua sudah tersedia ya.
Mami belum makan kan?
Lagian, Mi, kita juga jarang nih makan bareng.
Ya kan? Paling cuma sarapan.
Ya udah, terserah kalian. Mami.
Spesial nih buat Mami.
Ketahuan juga ya, Pi.
Aduh, aduh, malu deh sama Mami.
Pi, kok bengong sih, mikirin apa?
Mau bikin pesta ulang tahun mami.
Mau bikin pesta buat mami.
Ya serius dong, Mi.
Kapan lagi mau bikin pesta istri tercinta?
Bikin pesta yang spektakuler.
Mulai deh, lebay.
Udah lah, Pi, malu udah tua. Ah.
Lagian buang-buang duit aja.
Nggak usah malu.
Papi udah siapin semuanya.
Kita undang teman-teman mami.
Teman-teman papi main golf papi.
Kita bikin konser yang luar biasa.
Kita undang Koes Plus.
Anneke Grönloh dari Belanda, ingat nggak?
Waduh, suaranya biar sepuh, Mi.
Oh, Sarina.
Tak kandhani nah.
Oh, oh, oh, oh, Sarina.
Tak kandani lah.
Oh, Rosario.
Hujan gerimis aja.
Ikan.
Romlah dateng nih.
Aduh, ngapain tuh gemblong puncak sih?
kok nggak keluar keluar juga
Kok nggak keluar-keluar juga?
Nih bawa sesuatu. Ih, Papi! Kenapa sih kamu lari-lari begitu?
Tuh, tuh, tuh.
bang pii keluar
Bang Pi keluar. Romlah dateng nih.
Itu kan pacarmu.
Jangan dibukain ya.
Jangan dibukain pagernya. Ya.
Kalau enggak, Mbok Rono temuin dia.
Bilang kalau Bang Pi nggak kerja lagi di sini.
Pokoknya kasihan dia kok kelamaan nunggu di pagar.
Mbok samperin bilang Bang Pi'i nggak kerja di sini lagi.
Ya, pelan-pelan. Papi, Mami jalan dulu ya. Hati-hati, Mi, ya. Iya. Jangan terlalu capek. Ingat, Mami mau ulang tahun. Aduh, Papi.
Iya, gini, saya mau bahas soal ulang tahun ibu.
Maksudnya, Pak, kok Centini ndak ngerti nggih, Pak?
Iya, maksud saya mau minta tolong kamu jadi MC.
Itu loh pembawa acara.
Boten, Pak. Centini ndak punya pengalaman, Pak.
Ini nggak butuh pengalaman. Saya yakin kamu pasti bisa kok.
Orang cuman "Selamat pagi para hadirin.
Saya ucapkan selamat datang pada Anda semua.
Oke, oke, silahkan kalau mau ketemu sama Ropi.
Ya, yaudah tinggal dulu. Ya.
Mbok, ternyata Mbok Rono masih ingat sama Romlah.
Ya lumrah, namanya orang pacaran.
Itu harus saling mengunjungi, namanya apel.
Mbok, Bang Ropiinya ada nggak?
Kalau sibuk gak usah dipanggilin, Bo.
Biarin Romlah nanti datang lagi ke sini.
Eh, sini.
Katanya mau ketemu di sini.
Siapa yang suruh bawa ke sini sih?
Dia yang mau ketemuan, bukan saya.
Gimana sih, Mbok?
langsung silahkan terserung
Lo sadar gak sih, Tante?
Lo itu lebih gak cocok sama Boy.
Gak usah panggil gue tante, karena gue bukan tante lo.
Paling gak umur gue sama lo cuma beda 2 tahun.
Ih, enggak kali.
Mau 2 tahun kek, mau 10 tahun kek.
Seneng banget gue bisa ngeliat kalian akrab kayak gini.
Senyum senyum ya kan?
Yang waktu acara ulang tahun kamu itu didatengkan?
Ini bukannya teman kamu yang waktu itu di kafe kan?
Tapi sekarang kita udah jadian, Ma.
Mau makan sekarang?
Aku ketemu pacar.
Oke, berarti kita makan bareng aja ya.
Kamu itu beneran.
Kayaknya mama gak suka.
Kamu mama larang ya.
Boy gak boleh pacaran sama Reva.
Ya udah boy cari cewek lain.
Soalnya Boy itu gak suka sama Adriana, Ma.
Yang udah punya suami.
Aduh, jangan kayak gitu.
Dia belum punya suami tahu.
Aduh, masalahnya Adriana tuh.
Udah sama Adriana aja ya.
Kek, Anggun kek.
Kalau Boy gak suka gimana, Ma?
Kalau misalnya di dunia ini.
Cuma ada satu cewek, yaitu Adriana.
Mendingan Boy gak usah pacaran aja, mah.
Jangan kayak gitu dong.
Masalahnya tuh mama udah cocok.
Sekarang Boy tanya deh sama Mama.
Yang pacaran tuh Boy atau Mama sih?
Biarinlah Boy milih sendiri.
Ih, kamu gak cinta kan sama dia?
Udah putusin aja.
Gak mau putusin.
Hah, Mama tambahin uang jajan.
Kamu mulai sekarang boleh pakai motor lagi.
Oh, jadi Boy udah bisa naik motor?
Tapi kamu harus putusin dulu si Angel.
Turun lagi kalau gitu.
Lo tau gak?
Lo itu cabe-cabean.
Cantik juga enggak.
Lo sadar gak sih, Tante?
Lo itu lebih gak cocok sama Boy.
Gak usah panggil gue tante.
Karena gue bukan tante lo.
Paling gak umur gue sama lo cuma beda 2 tahun.
Eh, emang gue mau punya tante kayak lo?
Ih, enggak kali.
Mau 2 tahun kek.
Mau 10 tahun kek.
Senyum-senyum ya kan?
Eh, ada tamu.
Enggak, Pa, ini pacar Boy.
Lagi ada tamu ya?
Alah, bibi bingung.
Bingung kenapa, Bi?
Hampura pisan bibi teh nya, Neng.
Ulah sakit hati.
Apalagi sampai gundah gulana Neng.
Aduh, ulah, Neng.
Gak usah berbelit-belit.
Sebenarnya ada apa sih?
Masing sumpah na oge.
Di dalam teh.
Lagi aya cem-cemannya si Aden.
Kabogohnya Den Boy.
Si Angel teh.